Ya, mungkin belum banyak yang mengetahui bahwa jauh sebelum menjadi presenter kuliner,
Bapak Bondan Winarno adalah seorang jurnalis yang sangat kritis ya di masa Orde Baru.
Yang kita tahu hanya kata Maknyus dan Top Markotop, namun di balik itu semua
Ternyata Pak Bondan merupakan sosok yang tegas dan teguh dalam berprinsip.
Endang Bambang Gulindang. Tidak ada kata lain. Maknyus. Enak banget.
Tetap sehat, tetap semangat, supaya kita bisa tetap jalan-jalan dan makan-makan bersama wisata kuliner.
Dengan slogan-slogan itulah, sebagian dari kita pada akhirnya mengenal sosok Bondan Winarno.
Gaya dan ulasan kulinernya menjadi ciri khas sendiri ketika ia menjadi presenter program wisata kuliner yang pernah tayang di Trans TV.
Siapa sangka, Bondan mengawali karirnya sebagai wartawan yang cukup kritis di era Orde Baru.
Liputan seni budaya dan investigasinya cukup populer pada masa itu.
Nama-nama besar media seperti Kompas dan Sinar Harapan merupakan jejak kiprah jurnalisme Bondan.
Sahabat, sekaligus rekan seprofesi Bondan di bidang kuliner, William Wongso.
Mengenal Bondan sebagai sosok yang teguh berprinsip, apalagi dalam hal melestarikan kuliner tanah air.
Bondan sama saya sering kita selalu membahas.
Kapan sih kita bisa mengangkat derajat kuliner Indonesia?
Mungkin banyak orang sering di Twitter apa itu, kalau umum saya dengar Bondan jutek.
Sering ngomel, tapi mungkin bukan karena orangnya jujur, teguh dengan prinsip-prinsipnya.
Hal tersebut dilihat dari bagaimana ia kerap membahas kudapan.
Khas Indonesia dalam perjalanannya ke luar negeri.
Bondan meninggalkan seorang istri dan tiga orang anak.
Wawasan kulinernya tak ia simpan sendiri.
Semasa hidupnya ia pun berbagi dengan praktisi kuliner yang lebih muda.
Tegas, disiplin, ya sebagai apa ya, kalau saya sih dia guru lah.
Soalnya buat ngedidik saya jadi disiplin ini, orangnya benar-benar tegas.
Pernah ngeluh sakit mungkin?
Kalau itu kurang tahu.
Kalau selama gabung sama Pak Bondan sih jarang lah, dia jarang ngerusak.
Menjaga martabat kuliner tanah air kini menjadi tugas kita sebagai generasi penerus.
Selamat jalan, Pak Bondan.